Dan kita ke informasi selanjutnya, resmi ditetapkan sebagai cawapres pendamping Capres Prabowo Subianto.
Sandiaga Uno memilih datang ke kota kelahiran Presiden Jokowi, Kota Solo, Jawa Tengah.
Ia optimistis mampu meraup banyak suara di kota Solo.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini mengaku datang karena diundang Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Untuk mengikuti serangkaian acara di Solo dan sekitarnya.
Tiba di kota Solo, Sandiaga Uno bersama Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Dan didampingi Rektor UMS, Sofyan Anif, segera mencari sarapan di Pasar Kembang.
Rombongan cawapres nomor urut 2 ini memilih soto milik Pak Timbul yang terkenal murah.
Satu porsi seharga Rp5.000.
Kehadiran Sandi di Pasar Kembang ini menarik sejumlah ibu-ibu untuk bersuah foto bersama cawapres ini.
Sandi dengan santai melayani warga yang kebanyakan kaum ibu untuk berfoto bersama.
Ia mengajak masyarakat agar mengisi Pilpres dengan kampanye sejuk, damai, dan gembira.
Kampanye yang sejuk, kampanye yang mencerahkan.
Mencerdaskan, menggerakkan, dan menggembirakan.
Harus menggembirakan, harus fun.
Usai menyantap soto, Sandi menuju pasar Kadipolo.
Di sini ia banyak bertanya kepada pedagang soal harga kebutuhan pokok.
Selanjutnya, dalam safari politiknya Sandi juga memberikan kuliah umum di kampus Universitas Muhammadiyah Surakarta.
Kemudian mengunjungi pabrik tekstil Sritex.
Dan terakhir, meresmikan posko kemenangan Prabowo Sandi di Karanganyar.